Halo, selamat pagi pemirsa. Pemerintah Kabupaten Bogor pada tahun 2021 lalu ini telah menggelontorkan program pemberdayaan ekonomi desa.
Yang bernama 1 Miliar Satu Desa atau Samisade.
Dana sejumlah 372 miliar rupiah dianggarkan dari APBD Kabupaten Bogor untuk 415 desa.
Program Samisade ini diharapkan dapat menstimulasi pembangunan infrastruktur desa dan mendorong pemulihan ekonomi.
Desa Sukawangi sendiri terletak di ketinggian 1200 dari permukaan laut.
Untuk kesulitan di desa kami yaitu salah satunya jalan desa.
Sehingga ketika masyarakat kita, khususnya kampung Babakan Banten ini sakit, adapun yang melahirkan.
Ketika musim hujan harus ditanduk, digotong gitu. Karena akses mobil juga nggak bisa masuk.
Desa Tarikolot posisinya tidak jauh dari pusat kecamatan, di Kecamatan Citeureup yang berpenduduk lumayan padat.
Jadi memang salah satu kesulitan warga kami di Desa Tarikolot ini adalah akses jalan.
Yang masih kecil, kemudian ada juga yang memang wilayah yang belum terjangkau oleh kendaraan.
Alhamdulillah dengan adanya salah satu program unggulan dari Bupati Bogor ini.
Yaitu Samisade. Dan akhirnya kami memutuskan untuk membangun jalan.
Untuk nggak bisa masuk roda 4 ke wilayah perkampungan.
Alhamdulillah karaosna ku Umi nya semenjak aya jalan ieu dibangun.
Nya ku ieu we cik paripaosna sabari alit-alit oge aya penghasilan.
1000 duka 2000 aya penghasilan kanggo jajana gitu, kanggo emakna. Alhamdulillah.
Alhamdulillah dengan jarak setengah jam sampai 1 jam.
Kita bisa mencapai 15 menit udah nyampe ke jalan kabupaten.
Kita bisa meningkatkan perekonomian yang ada di desa kami.
Samisade dan sinkronisasinya dengan
Program pemerintah pusat telah hadir bersama saya Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Bapak Abdul Halim.
Iskandar dan Bupati Bogor Ibu Ade Yasin. Selamat pagi Gus Menteri, Bu Ade. Selamat pagi. Sehat-sehat terus ya semuanya. Alhamdulillah sehat terus, mudah-mudahan terus sehat. Alhamdulillah. Iya, biar bisa ikut membantu desa, membangun desa begitu ya. Betul.
Nah, saya ingin ke Gus Menteri dulu nih. Bagaimana progres pembangunan desa di Indonesia saat ini, Gus?
Jadi pembangunan desa di Indonesia, utamanya yang bersumber dari dana desa, itu fokus dua hal.
Yang pertama tentu terkait dengan pertumbuhan ekonomi, yang kedua peningkatan SDM.
Nah, sehingga kalau dengan
Fokus dua hal ini sebenarnya kalau ada pertanyaan, dana desa itu bisa dipakai apa sih?
Jawaban saya simpel, dipakai apa saja boleh.
Kecuali yang dilarang.
Karena yang dilarang nggak banyak.
Jadi semua kegiatan apa pun yang berimplikasi pada pertumbuhan ekonomi dan peningkatan sumber daya manusia boleh.
Nah, tetapi kalau tidak berimplikasi langsung terhadap pertumbuhan ekonomi dan peningkatan SDM itu yang tidak boleh.
Nah, hari ini alhamdulillah dengan SDGs desa yang 18 itu dimulai dari desa tanpa kemiskinan, desa tanpa kelaparan sampai goals yang ke-18.
Lembaga desa dinamis dan budaya desa adaptif sebagai bentuk kearifan lokal desa-desa di Indonesia ini sudah mulai terarah.
Kita akhirnya nanti ujungnya adalah kita bisa melihat dampak dari pemanfaatan dana desa terhadap pertumbuhan ekonomi dan peningkatan sumber daya manusia.
Bukan sekedar, oh, dana desa bisa membangun akses jalan sekian ribu meter atau sekian ratus ribu kilometer, sekian puluh atau sekian ratus jembatan, sekian poskesdes, sekian elektrifikasi desa, kelistrikan desa. Tidak hanya seperti itu.
Tetapi bagaimana kemudian dampak dari semua program-program baik yang infrastruktur maupun yang non infrastruktur terhadap dua hal tadi.
Pertumbuhan ekonomi, peningkatan SDM.
Jadi tidak hanya sekedar angka-angka saja.
Tidak sekedar angka, sampai terukur dampaknya seberapa.
Akhirnya kita akan pada akhirnya kita akan bisa ngomong berapa sih kontribusi dana desa terhadap pertumbuhan ekonomi dan peningkatan SDM di desa.
Kemudian secara akumulatif atau agregatif maka akan kita melihat dampak secara nasional karena pada hakikatnya desa, kumpulan desa itu adalah Indonesia.
Tadi kan Gus Menteri bilang bahwa boleh digunakan untuk apa saja asal tidak untuk yang terlarang begitu, yang dilarang.
Nah, ini pengawasannya bagaimana?
Pengawasan dana desa itu kan ada mulai dari perencanaan dengan melibatkan stakeholder di desa dengan melalui musdes, ya, penyusunan rencana kerja pemerintah desa.
Kemudian penyusunan APBDes, itu pengawasan di perencanaan.
Kemudian ditempel di.
Tempat-tempat strategis di desa.
Sumber dari dana desa berapa.
Dari alokasi dana desa berapa.
Dari bupati berapa.
Peruntukannya apa saja.
Sehingga semua warga masyarakat sudah tahu sejak awal, oh di tempat saya ternyata ada perguliran dana sekian miliar.
Nah, kemudian akan dipakai untuk oh itu bangun irigasi tersier di dusun itu atau RT itu.
Nah, semua itu.
Ketika kita sudah merujuk kepada SDGs desa, akhirnya perencanaan pembangunan di desa tidak lagi berdasarkan keinginan orang per orang atau keinginan elit desa.
Tapi sudah berdasarkan berbagai permasalahan yang dihadapi di desa.
Mana daerah yang paling krusial dari sisi infrastruktur.
Oh, ini jalan ini.
Karena jalan ini akan memberikan dampak positif bagi pertumbuhan ekonomi.
Panen di sana akan memberikan, akan memudahkan.
Untuk dimobilisasi ke tempat yang lebih bagus.
Oh, pembangunan poskesdes di wilayah ini dan seterusnya.
Itu semua berdasarkan data.
Nah, ke depan dengan SDGs desa ini kita berharap diskusi-diskusi di desa tidak lagi berdasarkan keinginan elit.
Tapi berdasarkan data.
Kebutuhan begitu ya.
Jadi perencanaan bangunan berbasis masalah, bukan berbasis keinginan.
Nah, itu yang harus kita.
Karena jujur kita akui, awal-awal dana desa hadir itu banyak perencanaan didasarkan pada keinginan.
Keinginan kepala desa, keinginan ketua BPD, keinginan tokoh adat, keinginan tokoh agama.
Tanpa melihat masalah yang dihadapi oleh masyarakat desa.
Bu Ade, ini bagaimana kalau di Bogor sendiri pembangunannya?
Ya, kalau saya sih melihatnya dari tahun 2000.
Kalau di Kabupaten Bogor itu pertama masih ada 45 desa tertinggal.
Tapi sekarang alhamdulillah di 2021 itu sudah selesai, sudah nol desa tertinggal.
Ya, itu sudah kita selesaikan dan hasil dari kementerian juga sudah ada hasilnya.
Itu berdasarkan kajian kami.
Lalu setelah.
Kita perhitungkan pada mana jalan provinsi, mana jalan pusat, mana jalan kabupaten.
Itu diselesaikan oleh pemerintah daerah.
Tetapi jalan-jalan di desa itu siapa yang akan menyelesaikan?
Jadi dari kita kan ada ADD, ada DD.
Kalau DD kan dari pusat, ADD dari APBD, dan satu lagi BPHRD.
BPHD itu kan bagi hasil pajak.
Nah, itu hampir sama ADD dengan DD itu sekitar 500 miliar lebih ya.
Kalau kita bagi ke desa rata-rata, kalau kita rata-ratakan satu desa itu mendapatkan 2 miliar dari 416 desa.
Semuanya kita ada 435, 19 kelurahan.
Desa itu dirata-ratakan sekitar 2 miliar.
Miliar ini kan nggak cukup juga ya, karena dengan luas wilayah dan desa itu besar-besar kalau di Kabupaten Bogor.
Ada satu desa Bojonggede, jumlah penduduknya 76 ribu.
Dan satu kecamatan di Gunung Putri.
itu jumlah penduduknya tiga ratus enam puluh dua ribu
itu jumlah penduduknya tiga ratus enam puluh dua ribu
Mungkin sama dengan satu kabupaten ya.

Di luar Jawa ya.

Artinya bagaimana kita caranya menyelesaikan persoalan infrastruktur ini.
Karena ketika kita lihat juga ada yang masih susah dilalui oleh manusia, apalagi oleh kendaraan, oleh manusia pun susah.
Sehingga muncullah ide kami di dalam termasuk visi misi kami itu, yaitu bagaimana desa membangun.
Jadi desa yang membangun.
Jadi bukan membangun desa.
Iya, tapi desa yang membangun.
Artinya desa ini harus bisa membangun desanya begitu.
Lalu kami memberikan stimulus 1 miliar satu desa.
Jadi kalau kita hitung ada 416 desa, berarti kita harus siapkan 416 miliar.
Nah, anggaran itu kan cukup besar. Ya.
Kami juga sudah berkoordinasi dengan semua pihak termasuk TAPD dengan dinas-dinas terkait.
Kalau memang ada yang harus dikorbankan untuk bagaimana kita.
Selesaikan desa, ya kita harus punya komitmen sama-sama gitu loh.
Jadi ada anggaran yang berlebih dalam satu dinas misalkan.
Ini terus terang saja ya banyak yang kita pangkas ya.
Dipangkas Sami sade. Harus dipangkas ya.
Ade, lebih lanjut tentang Samisade ini akan kita bahas nanti.
Kita harus break dulu.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Diskusi akan kami lanjutkan selesai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih di Indonesia Forward dan saya masih bersama Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi, Bapak Abdul Halim Iskandar, serta Bupati Bogor, Ibu Ade Yasin.
Bu Ade, kita lanjutkan lagi tadi penjelasan tentang program Samisade ini.
Bagaimana pelaksanaannya, kemudian sudah berapa desa yang berhasil dibangun dengan program Samisade ini?
Kalau Samisade ini kan dilaksanakannya harus dengan pertama perencanaan desa.
Artinya dengan musdes dulu, musyawarah desa.
Musyawarah desa itu kepala desa melibatkan tokoh masyarakat, RT RW.
Jadi mereka tahu kebutuhannya mana yang harus dibangun begitulah.
Setelah melalui musdes lalu direncanakan seperti penganggaran ya.
Dan dari situ perencanaan.
Nah, perencanaan ini juga kita libatkan UPT dari Dinas PUPR.
Karena.
Yang tahu dan bisa menghitung itu adalah dari dinas teknis.
Jadi dibantu oleh dinas teknis untuk menghitung kebutuhan biaya atau anggaran berapa yang dibutuhkan untuk membangun satu jalan.
ini rata rata infrastruktur berarti ya pembangunannya ya
Tapi tidak hanya jalan, tetapi juga bisa untuk irigasi, bisa untuk TPT, bisa untuk MCK, bahkan untuk menara seluler yang masih blank spot ini masih boleh.
Oh, itu penting sekali itu ya.
Ya, penting karena memang sekarang lagi zamannya digitalisasi ya.
Dengan pandemi ini kan kita dipaksa ya.
Digital lebih cepat begitu ya.
Jadi setelah perencanaan itu nanti ada inventarisasi lagi dan diteliti lagi di berapa anggaran apakah sudah sesuai atau belum.
Jadi yang misalkan ada 1 miliar diajukan, tetapi berdasarkan perhitungan teknis ternyata kurang dari 1 M.
Misalkan hanya butuh 700 ya, berarti 700 yang dianggarkan di desa tersebut.
Jadi tidak melulu harus 1 M.
Tetapi maksimal angka adalah 1 M begitu.
Ini anggarannya dari mana sih Bu untuk 1 M per desa ini?
Anggarannya dari APBD.
Yang pertama kita harus memisahkan dulu kebutuhannya.
Desa berarti 416 miliar lah secara globalnya ya.
Walaupun yang tahun ini 2001 ini terserap 372 miliar.
Karena ada yang hitungannya kurang dari 1 M ya kan.
Dan ini juga 1 M ini bisa untuk beberapa titik.
Maksimal 5 titik di atas 200 juta.
Karena kalau yang kecil-kecil nggak kelihatan ya.
Jadi kalaupun tidak sesuai ya berarti kita sesuaikan dengan harga yang memang berapa kebutuhannya begitu.
Jadi tahun ini 272 miliar yang terserap oleh Samisade.
Dan anggaran itu adalah dari rasionalisasi dari beberapa dinas terkait yang memang saya kira outputnya yang belum jelas gitu loh.
Jadi kegiatan-kegiatan perjalanan dinas kita kurangin.
Lalu kegiatan mamin yang membengkak kita kurangin.
Kegiatan-kegiatan yang apa ya acara-acara begitu ya, yang lebih sifatnya seremonial begitu kita kurangin.
Karena masa pandemi juga kan nggak ada kegiatan besar ya seremonial.
jadi ternyata dikurangi kecil kecil ini bisa menghasilkan satu miliar atau step besar ya
Bisa terhimpun besar gitu ya.
Karena memang ya kita kan APBD juga cukup besar ya.
Jadi saya kira rasionalisasi itu ternyata harus kita manfaatkan untuk hal-hal yang lebih penting, yang lebih urgent dan dirasakan sendiri oleh masyarakat begitu.
Dan apalagi sekarang kan zamannya cashless ya.
Kita kertas-kertas pun sudah berkurang begitu ya.
Atk dan lain-lain.
Sehingga yang dipangkas hal-hal yang seperti itu untuk kita masukkan ke desa.
Oke, Gus Menteri, Anda melihat ini bagaimana program Samisade ini?
Ya, saya memberi atribut dua.
Kata keywordnya ke beliau.
Ini bupati yang cerdas dan tepat.
Cerdas di dalam mengambil kebijakan, dalam berpikir.
Tepat di dalam mengambil langkah.
Kalau di SDGs desa itu goal yang ke-9.
Infrastruktur dan inovasi desa sesuai kebutuhan.
Nah, jadi persis tadi.
Infrastruktur di Bogor perlu penanganan serius.
Nah, kemudian di breakdown lagi ke desa.
Itu yang saya sebut dengan pendekatan level desa berbasis data mikro.
Nah, kalau masalah-masalah pembangunan itu dilakukan dengan pendekatan level desa dan berbasis data mikro.
Pasti cepat selesainya.
Makanya saya yakin ini dalam satu periode kira-kira ada banyak hal yang bisa dilakukan.
Dan pasti akan menggembirakan warga masyarakat di Bogor.
Dan tentu nggak usah kita bahas berikutnya.
Pasti beliau akan menjadi idola seluruh warga masyarakat Bogor.
Nah, inilah yang kemudian saya sangat mengapresiasi dan terima kasih kepada Bupati Bogor.
Bu Munawaroh Ade Munawarah Yasin atau Ade Yasin.
Karena ini yang bikin bagus itu atribut Yasin itu loh.
Atribut Yasin itu ternyata luar biasa kan.
Karena apa yang beliau lakukan ini sangat tepat dan sesuai dengan kebutuhan yang sekarang dihadapi oleh sebagian besar warga masyarakat di desa di Indonesia.
Nah, ini Bogor bisa menjadi contoh ya, contoh untuk daerah lain, dan desa-desa di Bogor juga bisa menjadi contoh desa-desa lain.
Karena begini, model pembangunan desa yang cepat itu adalah replikasi.
ATM, amati, teliti, dan modifikasi.
Di Bogor ada success story begini.
Nah, saya pamerkan ke desa-desa lain.
Desa lain akan melihat, kemudian dimodifikasi dan dicontoh keberhasilan itu.
Tentu bupati gak keberatan kan dicontoh desa-desa lain karena memang itu yang paling mudah.
Tidak usah banyak teori bangun desa itu.
Teorinya adalah ini loh desa sukses mengelola BUMDes.
Ini loh desa sukses dalam merencanakan infrastruktur.
Ini loh desa sukses dalam percepatan pertumbuhan ekonomi.
Ini loh desa sukses dalam peningkatan sumber daya manusia. Nah,
Apa yang dilakukan sukses story di desa-desa itu bisa diambil oleh desa lain. Nah.
Itulah maka Kementerian Desa punya satu platform yang memang menampung seluruh desa sukses.
Dalam segala perspektifnya.
Sukses desa wisatanya, sukses BUMDesnya, sukses infrastrukturnya, suksesnya.
Sehingga ini akan menyebar se-Indonesia.
Dan menjadi inspirasi.
Dan tentu nanti saya mohon dengan sangat Bupati Bogor untuk mengakomodasi ketika banyak desa datang ke sana.
Untuk meniru, mungkin ada kabupaten juga yang datang ke Bogor untuk meniru konsep ini.
Iya, jadi menjadi role model begitu ya nanti ya Kabupaten Bogor ya.
Nah, yang saya harapkan adalah dengan tambahan dana dari kabupaten ini.
Pendampingan dari bupati kepada desa.
Itu lebih diintensifkan lagi.
Bukan hanya yang 1 miliar dari kabupaten bupati.
Tapi juga dana desa saya minta juga dampingi dalam perencanaannya.
Supaya terintegrasi dengan seluruh program-program yang saya yakin ini selaras dengan strategi bangunan nasional.
Strategi pembangunan nasional apa? Pasti bicara kemiskinan.
Pasti bicara pemulihan ekonomi nasional level desa.
Nah, itu makanya.
Betul banget dengan inovasi infrastruktur dan inovasi desa sesuai kebutuhan.
Dan kemudian di item-item yang dibangun tadi juga sangat berkontribusi cepat dalam misalnya dalam pertumbuhan ekonomi.
Misalnya tower tadi.
Wah, itu luar biasa.
Dengan tower itu berarti jaringan bagus.
Kemitraan desa banyak.
Pemasaran produk-produk unggulan desa menjadi tidak dibatasi.
Ruang dan waktu.
Karena bisa diupload di media sosial.
Di-upload. Wah, itu akan memberikan satu dampak positif bagi percepatan pemulihan ekonomi nasional level desa.
Nah, ini terkait dengan potensi atau peran desa dalam potensi peningkatan ekonomi, kita akan bahas lebih lanjut nanti.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali sesaat lagi.
Ya, terima kasih Anda masih di Indonesia Forward.
Saya akan melanjutkan diskusi dengan Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Bapak Abdul Halim Iskandar dan Bupati Bogor Ibu Ade Yasin.
Bu Ade mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut lagi tentang program Samisade ini, bagaimana proses pembangunannya, Bu?
Ya, proses penganggarannya seperti tadi yang sudah harus dibahas di desa, lalu dalam pengerjaannya ini, karena ini juga masa pandemi.
Termasuk juga dalam rangka pemulihan ekonomi.
Jadi pengerjaannya ini padat karya.
Melibatkan masyarakat desa.
jadi masyarakat desa tersebut ikut begitu ya
Masyarakat desa yang kehilangan pekerjaan, warga miskin, dan kriterianya adalah mereka di luar penerima BLT, PKH, dan program-program pemerintah lainnya.
kayak ngecor ngecor desa tadi ya
Jadi itu jadi biar merata. Sendiri yang ikut juga ya.
Sendiri yang ikut membangun begitu.
Lalu kemudian dalam tahap atau dalam program Samisade ini.
Kendala apa Bu yang Ibu temukan?
Ya, sejauh ini kendalanya sih nggak ada ya, karena tadi ini kan harus transparan ya.
Anggaran upah kerja bagi penduduk atau bagi masyarakat itu juga kan harus terlihat dalam RAB begitu.
Sehingga transparansi ini yang harus masyarakat semua tahu gitu loh.
Sehingga tidak ada yang ngotak-ngatik dan protes begitu karena memang semuanya serba transparan.
Dan tidak ada yang boleh disembunyikan di dalam program Samisade itu.
Jadi akhirnya ya masyarakat gimana caranya program ini bikin happy semua orang gitu loh.
Jadi infrastruktur terbangun, mereka juga dapat penghasilan, pemberdayaan ekonomi masuk, sektor real juga kan jadi lebih maju gitu ya.
Ada satu yang saya tergelitik tadi, Bu.
Ada tulisan jalan mustahil di tayangan tadi.
Itu gimana Pak, ada jalan mustahil itu?
Itu tadinya jalan hutan yang kecil dan itu orang pun takut masuk situ gitu loh, karena apalagi kalau sudah malam.
Jadi dianggapnya karena panjang, dianggapnya mustahil itu jalan ini dibuat jalan. Untuk dibuat jalan.
Tapi untuk bisa dilewati.
Tapi dengan adanya program Samisade dibukalah oleh desa.
Dan sekarang masyarakat desa.
Jalan mustahil itu.
Masyarakat desa katanya ini sudah, wah berarti sudah tidak mustahil lagi, pengen diganti jadi jalan Alhamdulillah katanya begitu.
Betul itu. Alhamdulillah.
Dari musibah menjadi alhamdulillah.
Iya, dan sebagian masyarakat yang punya tanah di situ juga alhamdulillah menghibahkan.
Karena mereka juga senang dengan adanya pembangunan.
jadi gak usah pembebasan ya
Nggak ada pembebasan.
Pemaksaan gitu ya, Bu ya.
Ya, mereka mau menghibahkan secara sukarela untuk di jalan dibangun untuk kepentingan sama-sama gitu.
Oke, wow, luar biasa program Samisade ini, mudah-mudahan memang bisa menjadi contoh di desa-desa lain.
Kabupaten lain ya. Desa lain, kabupaten lain, dan saya berharap ini menjadi inspirasi juga untuk desa-desa lain di Indonesia, dan saya berharap juga bupati, wali kota.
Bisa juga mengkloning model ini tentu dengan kondisi.
Disesuaikan dengan kebutuhan di masing daerah.
Sesuai dengan daerah ya, sesuai kebutuhan.
Sesuai dengan S9, infrastruktur dan inovasi desa sesuai kebutuhan.
Baik. Terima
Sesuai keinginan.
Terima kasih Gus Menteri dan juga Bu Ade sudah berbagi di sini. Semoga informasi ini bisa memberikan manfaat ya bagi pemirsa di rumah.
Pemirsa, demikian diskusi kita hari ini dan semoga apa yang disampaikan para narasumber bisa memberikan kita informasi lebih banyak.
Mengenai penyaluran dan pengawasan dana desa serta efektivitas dari program Samisade sehingga bisa dirasakan manfaatnya bagi seluruh masyarakat terutama yang tinggal di pedesaan.
Saya Lucia Saharwi undur diri, salam sehat dan sampai jumpa.